Stadion Gelora 10 November Surabaya, Jawa Timur terus berbenah menjelang pelaksanaan Piala Dunia U20 tahun 2000.
Stadion legendaris yang dibangun pada 11 September 1954 ini menjalani renovasi besar-besaran.
Terutama pada lapangan rumput, lampu, dan fasilitas pendukung lainnya.
Stadion Gelora 10 November rencananya akan dijadikan tempat latihan peserta Piala Dunia U20.
Rumput lapangan berjenis Zoysia japonica yang digunakan Stadion Gelora 10 November telah tumbuh subur sejak ditanam 5 bulan lalu.
Petugas pun kini tengah melakukan perataan lapangan agar sesuai dengan standar FIFA.
19 juga udah uji coba orang Dispora Surabaya. 19 Desember. 19 ini Desember. Ini tinggal apa lagi, Mas? Ini tinggal perataan media.
Udah tinggal itu aja.
Sama kerapatan rumput lah, paling tinggal berapa persen lagi.
Selain perbaikan pada rumput lapangan, pengelola juga memperbaiki penerangan lapangan.
Dengan mengganti lampu menggunakan lampu LED yang ramah lingkungan dan hemat daya.
Intensitas cahaya pun ditambah menjadi 1060 lux sesuai standar FIFA.
Jawa Timur.